diawali dengan pelaku memukul kaban dengan sepotong besi di bagian belakang kepala

Diawali dengan pelaku memukul korban dengan sepotong besi di bagian belakang kepala.